Inilah pemandangan kota Mekah dari atas puncak Jabal Tsur.
Bukit kecil yang berjarak 6 km dari pusat kota Mekah ini.
Menjadi saksi sejarah perjuangan Rasulullah bersama sahabatnya Abu Bakar.
Selain Jabal Sur, biasanya jemaah calon haji juga akan berkeliling menggunakan bus.
Menengok kawasan Mina dan Padang Arafah.
Selain berkeliling kota Mekah, jemaah calon haji juga bisa mengisi waktu dengan umroh sunnah.
Prosesi umroh sunnah diawali dengan tawaf, yaitu mengelilingi Ka'bah sebanyak 7 kali.
Terik matahari tak menghalangi semangat jemaah calon haji untuk melaksanakan tawaf.
Jadi setelah melakukan serangkaian tawaf tadi berkeliling Ka'bah selama 7 kali.
Ini saatnya kita akan menantikan untuk
Begitu ya, berlari kecil antara Safa dan juga Marwah.
Ini merupakan salah satu ritual atau salah satu hal yang harus dilakukan saat ibadah umroh.
Lokasi sa'i tak jauh dari pelataran Ka'bah.
Jemaah calon haji hanya perlu berjalan sekitar 400 meter menuju Bukit Sofa.
Dan sa'i ini memiliki arti tentang perjuangan istri Nabi Ibrahim untuk mencari sumber air.
Bapak Ibu kabul juga.
Mudah-mudahan hajatnya di sini minta, oh di sini tidak dapat, di sana.
Di sana tidak dapat, di sini sampai 7 putaran, akhirnya kabul insya Allah.
Sebagaimana dulu air Zam-Zam setelah 7 putaran keluar.
Jika kita merasa lelah atau bagi jemaah calon haji yang fisiknya lemah.
Untuk melaksanakan sa'i bisa menggunakan kendaraan listrik.
Kendaraan ini bisa disewa dengan harga 57 rial Arab Saudi untuk sendiri.
114 rial untuk dua orang.
Alfian Raharjo, Mekah, Arab Saudi.